Gue nggak dapet apa-apa. Gue nggak dapet apa-apa. Aduh, Mas. Kok sampai
Ngomong seperti itu sih, Mas? Mas nggak boleh seperti itu, Mas. Kenapa jadi
Begini, nggak boleh, Mas, nggak boleh. Saya kemarin lagi emosi, Pak Yadi. Aduh.
Mas Berry, emosi sih emosi, Mas. Tapi Mas harus kuat.
Harus bisa bertahan.
Tidak boleh cerai dari Non Cleo, Mas. Aduh, Mas, Mas harus.

Melarat karena Mas Berry nggak.
Apa-apa. Mas Berry harus kuat. Harus bisa bertahan. Nggak boleh ikutin emosi, ya. Saya nggak kuat lagi.
Mas bisa. Mas seorang laki-laki yang tegar.
Kasihan sekali dia.
Udah lah lu lepasin gua.
Gua harus ambil alat-alat gua.
Iya, tapi lautan itu luas.
Lo bisa berapa tahan lama sih nyelam di air?
Kalau mati gimana?
Tapi gue itu nggak bisa kerja tanpa alat-alat gue.
Gua harus ambil barang-barang.
Cintanya udah putus.
Cinta jalan terus.
Cinta sama lo.
Tapi kan dia sendiri.
terus gak sakit
Lo jadi tambah repot kan ngurusin ponakan-ponakan lo.
Gue sama Mawar itu udah nggak ada hubungan apa-apa.
Nanti suami kamu marah lagi.
Ya enggak lah, dia nggak cemburuan kok.
Lagian, walaupun kita pernah pacaran,
Bukan berarti kita sekarang nggak bisa temenan kan?
dia malah sama banget gue kira
Aku punya semuanya, tau gak?
Kalau aku juga nggak bahagia.
Sekali lagi, dengar baik-baik.
Aku mau cerai.
Lagian juga kenapa Bear itu mesti ngambek?
Minta cerai lagi sama gue.
Kalau gue cerai.
Ngapain gue pakai cincin ini?
Butuh cincin jelek ini.
Gue mampu beli cincin bagus daripada cincin ini.
Jauh lebih bagus.
Mikir apa gua mau diganggu.
Aduh, Non Cleo kok teleponnya nggak diangkat?
Kayaknya Non Cleo benar-benar marah sama Mas.
Dari tadi teleponnya nggak dijawab-jawab, Mas.
Gak diangkat-angkat.
Aduh, mati deh saya Pak Yadi. Aduh.
Dia pasti marah beneran nih.
Pasti nggak bakal dimaafin nih.
Dia nggak salah Pak Bayadi.
Dia benar soal minuman itu, Pak Yadi.
Kere lagi Pak Yani.
Miskin lagi Pak Yadi.
Kehilangan semua yang ada di sini.
Aduh, Mas pasti kuat, Mas.
Jangan emosi, Mas.
Mas jangan emosi, Mas.
Mas masih kuat.
Mas Berry itu kasihan banget sih.
Begini. Lihat aja kalau.
Keenakan, Mary. Mary tahu keenakan.
Dia sudah nih mati hidup gara-gara kawin sama gue.
Dia bisa nikmati hidup gara-gara kawin sama gue.
Tapi gue gak dapet apa-apa.
Gue gak dapet apa-apa.
Gue gak dapet apa-apa.
Gue gak boleh cerai.
Gue cerai. Gue gak boleh cerai. Jadi
Itu mah. Itu mah.
Ini tuh malah.
Cincinnya itu mana? Ah.
Cincin itu mana?
diri dxu mahnn
Ternyata aku benar-benar akan mati.
Sekarang aku ternyata benar-benar mati.
Ini nggak adil.
Gimana dengan uangku?
Gimana dengan rumah-rumahku?
Kalau gue mati.
Kalau Berry sampai tahu gue mati.
Kalau yang udah mati.
Tua masuk surga.
Gue nggak boleh mati.
Gue gak boleh mati.
Gue gak boleh mati secepat ini.
Gue nggak boleh mati.
Mas, tenang, Mas.
Kalian pasti akan ketemu ya.
Kami sudah mencari ke mana-mana.
Cleo, kamu di mana sih, Cleo?
Kami juga telah menemukan botol minuman.
Mungkin semalam ia mabuk dan nekat untuk menyuburkan dirinya.
Selain itu kami juga menemukan cincin ini, Pak.
Berarti Cleo benar-benar mati ya, Pak ya?
Dia kan secara mental dan fisik sedang terguncang.
Jadi ya seperti ini.
Sebentar saya tinggal dulu ya, Pak.